Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono menuding empat orang kader dan ex-kader partainya.
Bersama satu orang pejabat di lingkaran Presiden Joko Widodo.
Sebagai dalang gerakan merebut paksa kepemimpinan Partai Demokrat.
Anggota fraksi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan Masinton Pasaribu.
Melihat hal ini sebagai masalah internal kepartaian yang biasa terjadi.
Untuk mengatasinya, seorang pemimpin partai harus punya kepiawaian.
Masinton menambahkan tudingan AHY ini adalah strategi politik ala Demokrat dalam mencuri perhatian publik.
Langkah ini akan menjadi bumerang bagi solidaritas partai.
Karena publik semakin mengetahui perpecahan yang terjadi di internal Partai Demokrat.
Dalam kaitan ini ya, persoalan Partai Demokrat menurut saya istana atau apalagi sampai kepada Pak Presiden menurut saya jauh lah ya.
Tapi ya kalau ini mau dijadikan satu isu politik.
Dan mencuri perhatian publik.
Ya, menurut saya publik juga sudah tahu lah ya.
Strategi politik baperan seperti ini bagian dari mencari dan mencuri perhatian publik tadi.
Pimpinan di salah satu partai politik ya nggak perlu harus ragu, baper dengan kepemimpinannya.
Kalau seperti itu kan ragu dengan kepemimpinan dalam organisasi tersebut.
Kalau organisasi yang mampu disolid.
Kader memiliki militansi yang tinggi.
Toh nggak akan gangguan atau guncangan seperti apa pun dia bisa lalui.
Hal yang berbeda disampaikan oleh Ketua DPP Partai Keadilan Sejahtera.
Mardani mendukung langkah AHY serta seluruh kader Demokrat untuk membuka isu kudeta secara transparan di hadapan publik.
Mardani menilai bahwa rencana kudeta ini berbahaya bagi partai politik.
Partai Keadilan Sejahtera mendukung langkah kawan-kawan Demokrat untuk membuka ke publik.
Ini sangat berbahaya bagi praktek demokrasi.
Karena demokrasi pada dasarnya adalah kedaulatan di tangan rakyat.
Ketika elit berusaha merekayasa, apalagi melakukan kooptasi kepada satu partai politik.
Itu sangat bertentangan dengan etika dan rasionalitas demokrasi.
Saya pribadi mendukung teman-teman Demokrat.
Buka ke publik, angkat ke publik, dan siapa pun harus membuat ini transparan.
Karena sekali praktek ini terjadi dan dibiarkan, maka sangat berbahaya buat demokrasi.
Partai politik adalah pilar dasar demokrasi.
Ancaman kepada partai politik adalah ancaman kepada demokrasi.
Karena itu sekali lagi dukung Mas AHY, bongkar siapa dalangnya.
Anggotanya dan orang-orang yang bekerja untuk merusak sistem demokrasi kita.
Kader Partai Demokrat pun terbelah dalam isu kudeta ini.
Sebagian menilai bahwa isu ini tak perlu menjadi konsumsi publik.
Sebagian lainnya menilai bahwa isu ini penting diketahui masyarakat karena melibatkan pejabat publik.
Ausirion Dholu, Andra Anhar, Jakarta.